Aturan dan regulasi yang
Banyak hal yang baru dikaitan dengan.
Pelaksanaan ibadah haji ke depan, sehingga kami juga.
Masukan dan usulan dari seluruh anggota dan.
Yang menghasilkan rekomendasi di mana kita ingin.
Memberikan pelayanan yang terbaik.
Kepada seluruh jamaah haji di bawah.
Naungan Himpuh bagi anggota-anggotanya yang
Kurang lebih sebesar.